Nah, bagi Anda pecinta ikan hias, tentunya sudah tidak asing lagi dengan pasar ikan di 17 Ilir ini.
Terutama Anda yang tinggal di Palembang.
Apa saja jenis-jenis ikan yang dijual, berapa harganya, ayo kita cari tahu.
Pasar ikan hias Palembang berada di emperan toko di sepanjang Jalan Beringin Janggut.
Kelurahan 17 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 1 Palembang.
Pasar ini telah berusia lebih dari 40 tahun dan menjadi tujuan bagi para pecinta ikan hias.
Aku ini kan kebenaran libur hari Sabtu ini kan anak aku ini hobinya miaro ikan paru ini kan.
Lagi viral pulo kan itu kan.
Anak-anak ini banyak senang yang ikan maru ini.
Jadi sekalian dia minta antar ke pasar, nyarilah ikan ini, ketemu ternyata kan.
Lumayan sering beli pakan ikan, beli bibit ikan.
Selain koleksi untuk bibit juga, Pak ya?
Ya, kalau buat beli pakan, beli keperluan-keperluan ikan.
Waring seperti pakan kan, seperti aerator, hobi ikan.
Di pasar ini tersedia aneka ikan hias seperti ikan koi, ikan maskoki, ikan diskas, dan ikan cupang.
Selain ikan hias, di sini juga dijual bibit ikan dan ikan kolam.
Harganya pun bervariasi.
Dari mulai 7.500 seperti ikan cupang, ikan diskas yang harganya 500.000.
Hingga ikan cana yang kalau sudah jadi bisa tembus 1 jutaan.
Menurut Raden Iskandar Zulkarnain, salah seorang penjual ikan hias yang paling senior di sana.
Awalnya tempat ini tidak ada pedagang ikan hias.
Zulkarnain dan sejumlah temannya pun kemudian membuka lapak ikan hias dengan tujuan untuk wisata.
Dulu kan memang tidak ada tempat ikan.
Jadi kan kita ngadakan tempat ikan. Jadi kan istilahnya ke tempat pertama tempat ikan tu untuk wisata.
Kan Palembang ini kurang wisata.
Jadi kan kalau tamu-tamu datang ada tempat ikan hias kan bagus.
Pasar ikan ini dibuka sejak pukul 6 pagi hingga pukul 5 sore.
Saat akhir pekan, pecinta ikan hias biasanya lebih ramai yang datang.
Jelang hari raya jadi hari berkah bagi para pedagang ikan hias ini.
Karena banyak masyarakat yang ingin mempercantik tampilan ruang tamu mereka.
Iya, pasar ikan hias ini cukup potensial sebagai tempat wisata dan tempat cuci mata.
Namun kondisi pasar sini cukup sempit dan tampak semrawut.
Perlu perhatian pemerintah untuk menata dan merapikan pasar ini.
Agar pengunjung yang datang dapat dengan nyaman berbelanja.
Sedikitnya 60 pedagang ikan hias dan pedagang ikan konsumsi menggantungkan hidup mereka dengan berjualan ikan.
Zulkarnain dan teman-temannya membagi tiga tempat.
Lapak pedagang ikan, yaitu ikan hias kecil seperti ikan cupang.
Ikan hias besar, dan bibit atau ikan konsumsi.
Omset dari menjual ikan hias ini berbeda sesuai ikan yang dijualnya.
Dan juga tergantung dengan musimnya.
Budi Satriawan yang menjual ikan cupang dan ikan cana mengaku bisa mendapatkan Rp200.000 dari menjual ikan cupang.
Untungnya, ikan gabus hias atau channa sedang naik daun.
Sehingga ia bisa mengantongi Rp500.000 perharinya.
Kalau kayak gini serwati, jenis apa?
Kayak pulkra itu menengah ke atas lumayan harganya.
Dia kecil bisa sampai 30, 50-an, yang gede bisa 100 ke atas harganya.
Kalau yang lumayan mahal ya kayak Auranti ini, Auranti dia bisa sampai 500 ke atas harganya itu.
Pemerintah Kota Palembang pernah membuat pasar ikan modern di Jalan MP Mangkunegara pada 2012.
Namun baru satu tahun beroperasi, pasar dua lantai yang diresmikan Menteri Perikanan ini pun.
Sepinya pengunjung menjadi alasan para pedagang di sana enggan lagi berjualan.
Sementara di pasar ikan hias 17 Ilir.
Para pedagang di sana berharap pemerintah mau menata dan merapikan lapak mereka.
Sekaligus meminjamkan modal agar pasar ini menjadi tempat yang nyaman untuk berwisata.
Nah, setelah saya berkeliling di pasar ikan hias ini,
Saya memutuskan untuk membeli beberapa ekor.
Dengan harga 30.000 saya mendapatkan 4 ekor ikan cupang yang jenisnya berbeda.
Bagi Anda yang ingin menambah koleksi ikan hias, tentunya bisa mendatangi pasar ikan hias 17 Ilir ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.